Mungkin Mbak Dea itu kan anak cewek, jadi biasanya kan lebih inilah, lebih diperhatikan daripada cowok.
Karena mungkin pemikirannya anak cowok itu bisa hidup sendiri lah.
Nah, puncak sakit hatimu apa?
Sakit hatinya itu setelah.
Itu lebih memuncak. Sebelumnya itu yang setelah keluar dari KAI.
Jadi kayak bukan saya pengangguran celaka-celakaan.
Apabila saat kecelakaan itu.
Ya memang saya nggak ada penghasilan sih.
Kayak di sepelekan.
Mbak Dia pulang gitu.
Kayak disambut lah.
Tapi kalau saya pergi ke mana gitu ya Paling cuman. Nggak ditanyain.
Pamit, Mas Robi, saya mau ke sini, sini, sini gitu.
main di j mobile